Gubernur Bali Made Mangku Pastika meninjau pos pantau Gunung Api Agung di Rendang, Karangasem, Bali.
Menurutnya masyarakat sudah lebih tenang dan berpengalaman untuk mencerna informasi kenaikan status Gunung Agung.
Selain untuk memastikan dan mengetahui secara langsung kondisi Gunung Agung di pos pantau.
Pastika juga memeriksa alat pendeteksi gempa.
Menurutnya masyarakat telah lebih siap dan juga lebih tenang dalam menerima informasi kenaikan status Gunung Agung.
Orang nomor satu di Pulau Dewata ini meminta warga tidak khawatir akan ketersediaan dana dan logistik untuk penanganan bencana di sana. Saya kira mereka sudah tahu apa yang harus dilakukan. Sudah kan sudah pengalaman, sudah latihan. Saya yakin mereka lebih tenang ya, dan beruntung dinyatakan awas itu tadi pagi, bukan tadi malam. Kalau tadi malam panik juga karena bagaimanapun kan malam, ya, gelap, hujan lagi. Tapi kalau
Pagi tadi saya kira masyarakat sudah cukup waktu untuk bersiap-siap dan juga mengungsi.
Soal dana, soal logistik, soal apa tidak perlu dikhawatirkan.
Yang perlu dikhawatirkan adalah dampaknya terhadap kehidupan masyarakat dan pariwisata di Bali.
Itu yang perlu dipikirkan. Ya.
Yang lebih serius itu kalau soal logistik, soal dana, soal apa.